Apakah ada pertemuan parpol lanjutan? Kursi TKN di kabinet, Pak?
Apanya? Kader-kader yang ada di TKN ada di kursi menteri.
Kita belum berbicara mengenai itu.
Menteri nanti akan dilaporkan ke KPK untuk Soal kandidat menteri apakah akan dilaporkan ke KPK untuk melihat rekam jejaknya? Apa? Calon-calonnya aja belum ketemu.
Tapi dibahas Pak tadi.

Dibahas ya nanti kalau waktunya lah, kalau kita akan undang untuk berbicara khusus mengenai itu.
Pak, katanya pengajuan CV sudah mulai ini ya, dia untuk parpol-parpol katanya sudah Sudah diminta CV untuk calon menteri, Pak. Apanya?
Ya sudah diminta tapi banyak yang belum ngasih.
Lah kan sudah.
Kita sampaikan bolak-balik, masa saya ulang-ulang terus.
Eksekutor kuat, tahu manajemen, artinya manajerialnya baik, memiliki keberanian dan urusan yang lain-lain, masalah integritas dan lain-lainnya.
Tetap Pak. Jadi saat ini sudah mulai bisa mengajukan ya Pak ya? Saat ini.
Dari koalisi, partai koalisi atau terbuka untuk Terbuka untuk dari luar koalisi. Apanya?
terbuka untuk koalisi atau berbuka untuk koalisi
Kok mikir yang luar koalisi.

apa menurut anda